Nasib naas menimpa Sahat Maruhum Tambunan, kakek berusia 83 tahun.
Warga Jalan Jati, Kota Tebing Tinggi, Sumatera Utara pada Juli lalu.
Ia tewas setelah diserang ratusan tawon.
Sebelumnya korban berniat memanen buah rambutan di ladang miliknya.
Saat melihat sarang tawon, ia pun berusaha memusnahkannya.
Karena merasa terusik, ratusan tawon pun langsung menyerang korban.
Saat sempat berlari dan berteriak meminta tolong.
Namun warga tidak berani mendekat karena banyaknya tawon di sekitar tubuh korban.
Korban akhirnya tewas di lokasi kejadian.
Belakangan kasus sengatan tawon endas atau tawon predator ini memang marak terjadi.
Tawon umumnya menyerang secara berkelompok.
Dan yang lebih menakutkan, tawon bisa menyengat berkali-kali.
Itulah yang membedakan tawon dengan lebah.
Secara fisik saja, keduanya berbeda.
Lebah lebih gemuk dan ada kantong serbuk sari di kaki belakangnya.
Sedangkan tawon tubuhnya lebih ramping dan mengkilat.
Lebah juga bisa menyengat loh, tapi setelah menancapkan sungutnya, ia akan mati.
Dan studi dari University of Arizona menemukan
Lalu apa yang harus dilakukan ketika tubuh kita tersengat lebah?
Angkatlah sungut lebah yang
Tancap di kulit secepatnya.
Gunakan kartu atau kuku untuk mendorong keluar sungut lebah dari kulit.
Jangan gunakan pinset atau penjepit karena malah dapat menekan sungut.
Sehingga racun yang masuk semakin banyak.
Cucilah area sengatan menggunakan sabun dan air hingga bersih.
Lalu kompres dingin untuk meredakan pembengkakan.
Efek dari sengatan tawon atau lebah umumnya ringan.
Dan bisa ditangani secara mandiri di rumah.
Namun jika sengatannya banyak,
Atau jika orang yang tersengat memiliki alergi terhadap racun pada sengat lebah.
Efeknya bisa lebih serius.
Dan perlu segera ditangani oleh dokter. Tim Liputan CNN Indonesia.